Pandemi COVID-19 sudah berakhir.
Kita telah memasuki era endemi COVID-19.
Namun jangan lupakan, protokol kesehatan tetap kita jalankan.
Dan tetap lengkapi vaksinasi COVID sampai dengan booster.
Indonesia hingga kini masih mengalami triple burden.
Yang memerlukan penanganan serius.
Penyakit infeksi new emerging dan re-emerging seperti COVID-19.
Penyakit menular yang belum teratasi dengan baik.
Serta penyakit yang tidak menular atau PTM yang cenderung naik setiap tahunnya.
Berdasarkan data BPJS Kesehatan tahun 2021,
Beban pembiayaan penyakit tidak menular seperti jantung, diabetes,
hipertensi, kanker, dan lain-lain mencapai Rp24,1 triliun.
Jumlah ini meningkat dibandingkan tahun 2021.
Yang mana beban pembiayaannya sebesar Rp17,9 triliun.
Berdasarkan data BPJS Kesehatan pada 2020.
Pembiayaan kesehatan terbesar ada pada katastropik.
yaitu penyakit jantung sebesar 7,7 triliun rupiah.
Dalam menurunkan kasus PTM ini,
Tentunya harus melalui pengendalian faktor risiko penyakit tidak menular di masyarakat.
Dengan mewujudkan perilaku hidup sehat.
Dalam kegiatan sosialisasi tersebut,
Hadir dua orang narasumber.
Yaitu anggota Komisi 9 DPR RI, Ibu Irma Suryani.
Dan Kepala Bidang Pencegahan dan Pengendalian Penyakit P2P.
Dinas Kesehatan Kabupaten.
Bersama-sama dengan Kementerian Kesehatan tidak henti-hentinya melakukan sosialisasi ke seluruh penjuru tanah air agar masyarakat dapat mendapatkan informasi.
Terkait dengan kesehatan, bagaimana cara mendapatkan informasi tentang kesehatan melalui telemedicine, juga melalui Kementerian Kesehatan yang bekerja sama dengan BPJS maupun BPOM. Program-program yang dilakukan di Kabupaten Penukal Abab Lematang Ilir.
Yaitu adanya posyandu, posbindu,
Di dalam posyandu ini kita ada kegiatan-kegiatan.
Yaitu seperti pemeriksaan-pemeriksaan untuk pencegahan penyakit tidak menular ini.
Dengan adanya pemeriksaan ini kami bisa mengetahui lebih awal.
Apakah ada penyakit yang tidak menular yang bisa dilakukan pencegahan secara awal.
Dengan adanya sosialisasi PTM ini.
Atau masyarakat sini bisa mengetahui, bisa mencegah.
Dan juga mengobati penyakit yang ada dalam diri mereka sendiri.
Melakukan gaya hidup sehat dan memeriksakan diri secara rutin ke puskesmas.
Adalah kunci untuk mencegah penyakit tidak menular.
Karenanya dibutuhkan kerjasama antara pemerintah, DPR, dan semua pihak.
Termasuk masyarakat untuk bersatu padu, bahu-membahu, dan bergotong royong.
Untuk dapat meningkatkan derajat kesehatan masyarakat Indonesia.